Gunung Agung Bali kembali erupsi Senin pagi.
Dalam waktu kurang dari 15 menit terjadi tiga kali erupsi secara beruntun.
Ketinggian kolom abu mencapai 2 km.
Erupsi pertama terjadi sekitar pukul 6.15 waktu Indonesia Tengah.
Dengan ketinggian kolom abu teramati sekitar 2.000 meter di atas puncak.
Atau sekitar 5.100 meter di atas permukaan laut.
Erupsi susulan terjadi pukul 6.41 WITA dan 6.55 WITA.
Dengan tinggi kolom abu masing-masing teramati setinggi 1000 meter dan 700 meter di atas puncak.
Meski begitu, hingga saat ini aktivitas di Bandara Ngurah Rai masih berjalan normal.
Masyarakat diimbau untuk tidak beraktivitas di radius 4 km dari puncak gunung.
Serta warga yang tinggal aliran sungai yang berhulu di Gunung Agung untuk waspada.
Gunung ini dalam fase erupsi, dalam status level 3 siaga.
Artinya itu gunung ini masih belum stabil meskipun fluktuatif ya.
Jadi erupsi bisa terjadi setiap saat.
Gunung Agung di Kabupaten Karangasem, Bali kembali mengalami erupsi malam ini.
Saat ini Gunung Agung berstatus level 3.
Dari laporan Kementerian ESDM, Badan Geologi dan PVMBG,
Erupsi yang terjadi pada pukul 21.04 WITA memiliki tinggi kolom abu.
Kurang lebih 2.000 meter di atas puncak dengan intensitas tebal condong ke arah barat.
Erupsi ini terekam di seismogram dengan amplitudo maksimum 24 mm dan durasi 7 menit 21 detik.
Erupsi terjadi secara strombolian dengan suara dentuman.
Lontaran lava pijar terlihat keluar dari kawah mencapai jarak 2 km.
Masyarakat di sekitar Gunung Agung, pendaki dan wisatawan diimbau tidak melakukan pendakian.
Dan aktivitas apa pun dalam radius 4 km dari kawah puncak Gunung Agung.
Zona berbahaya ini akan terus dievaluasi dan dapat berubah sewaktu-waktu.
Mengikuti perkembangan data dan pengamatan.
Masyarakat juga diminta mewaspadai potensi ancaman bahaya sekunder.
Berupa aliran lahar hujan yang dapat terjadi pada musim hujan.
Dan jika material erupsi terpapar hujan di area puncak.
Dan untuk lebih jelas mengenai keadaan Gunung Agung,
Kita sudah tersambung dengan Devi Kamil Syahbana.
Kasubit Pengamatan Gunung Agung Wilayah Barat PVMBG.
Selamat malam Pak Devi, bagaimana status terakhir dari erupsi Gunung Agung?
Ya, selamat malam, Mbak Frida.
Jadi tadi terjadi erupsi terakhir itu pada pukul 21.04 WITA ya.
Tadi erupsi berlangsung sekitar 7 menit 21 detik yang terekam dari seismogram kami.
Dan amplitudo sampai overscale atau sekitar 24 mm.
Dan lontaran abu itu mencapai ketinggian kurang lebih
Di atas puncak atau sekitar 5.100 meter di atas permukaan laut.
Untuk lava pijar, karena erupsi ini terjadi secara strombolian.
Ada lontaran lava pijar atau lava yang batu yang terang ya.
Seperti kembang api seperti itu keluar kawah mencapai jarak kurang lebih 2 km.
Jadi masih berada utamanya di dalam radius 4 km.
Baik Pak Devi, kemudian apakah ada
Ancaman bagi masyarakat dari semburan lava pijar yang terjadi malam ini?
Ya, tadi erupsi tadi memang mengagetkan masyarakat karena disertai dengan dentuman ya, suara dentuman.
Jadi erupsi itu tadi terjadi hanya satu kali.
Setelah itu kondisi rekaman dari peralatan-peralatan kami yang terpasang di sekeliling Gunung Agung.
Masih menunjukkan kecenderungan bahwa erupsi masih mungkin terjadi.
Namun tidak teramati peningkatan yang signifikan.
Kami menghimbau masyarakat untuk tetap mengikuti rekomendasi dari kami.
Yaitu untuk tidak beraktivitas apa pun di dalam radius 4 km.
Tetap tenang mengikuti arahan dari pemerintah daerah setempat.
Maupun BPBD, dan untuk masyarakat yang tinggal di sekitar aliran dan sungai tadi.
Seperti yang disebutkan untuk tetap waspada karena jika terpapar hujan.
Bisa terjadi aliran lahar hujan.
Pak Devi, statusnya sekarang Gunung Agung itu level 3.
Apa artinya itu, Pak Devi?
Ya, kami dari PVMBG itu mengeluarkan status ya untuk merefleksikan tingkat aktivitas suatu gunung api gitu.
Dalam kondisi level 3 ini erupsi bisa terjadi kapan saja.
Jadi kondisi seperti ini memang di Gunung Agung.
Terjadi cukup lama ya.
Artinya fase erupsi Gunung Agung ini belum berakhir sejak mulai erupsi tanggal 21 November 2017 lalu.
Jadi dengan fase erupsi atau yang panjang ini masyarakat diharapkan untuk tetap siap siaga.
Karena aktivitas ini tidak terus-terusan tinggi gitu. Dia kadang-kadang tampak tenang.
Mungkin beberapa orang bisa lengah gitu, seperti itu. Kami harapkan untuk tetap apa.
Aware, tetap siaga bahwa masyarakat perlu tahu bahwa dalam kondisi siaga ini erupsi bisa terjadi kapan saja.
Baik, Pak Devi Kamil Syahbana, terima kasih Pak atas waktunya di CNN Indonesia. Selamat malam.